Ya, Anda masih bersama kami di After 10, ini terkait vaksin ya, yang tentunya dinanti-nanti oleh semua orang.
Di mana Presiden Joko Widodo mengatakan bahwa pemerintah hanya akan membeli dan mendatangkan vaksin untuk COVID-19.
Yang telah menjadi rujukan WHO.
Dan Presiden Joko Widodo juga mengaku siap sebagai penerima vaksin pada gelombang pertama.
Jika memang menjadi keputusan tim terkait yang menangani vaksin.
Pernyataan ini disampaikan Kepala Negara saat meninjau langsung proses simulasi vaksinasi COVID-19.
Di Puskesmas Tanah Sereal, Kota Bogor, Rabu pagi.
Presiden Jokowi juga menjelaskan pemerintah Indonesia akan mendatangkan vaksin.
Yang telah masuk dalam daftar pihak WHO dan manfaat vaksin harus maksimal.
Setelah vaksin masuk ke tanah air, ini masih harus menunggu persetujuan pihak BPOM.
Untuk tahap Emergency Use Authorization atau mendapat persetujuan penggunaan.
Nah, jika berjalan lancar,
Proses vaksinasi akan dimulai pada akhir tahun ini atau awal tahun depan. Mengenai.
Vaksin terlebih dahulu.
Kita berharap vaksin ini datang di akhir bulan November ini.
Tapi kita ingin berusaha.
Tapi kalau tidak bisa berarti yang masuk ke
Kedua, semua vaksin yang kita pakai itu harus masuk dalam listnya WHO.
Harus masuk ke listnya WHO.
Kemudian setelah vaksin masuk ke Indonesia,
Itu masih.
Ada tahapan lagi.
Tidak bisa langsung disuntikkan.
Masih ada tahapan lagi di BPOM.
Karena kita memerlukan emergency use authorization dari sana.